Selain taekwondo, hari ini juga menjadi hari pertama pertandingan cabang olahraga tarung derajat di Pekan Olahraga Nasional ke-19 Jawa Barat.
Sebanyak 29 partai individu putra dan juga putri dipertandingkan pada hari pertama ini.
Berlokasi di Gor Pajajaran, cabang olahraga Tarung Derajat hari ini mempertandingkan babak penyisihan 8 besar putra dan putri di 8 kelas.
Yakni dari kelas 49,1 sampai 52 kg dan kelas 64,1 sampai 67 kg.
Olahraga yang mengandalkan pukulan, tendangan, tangkisan, serta bantingan ini lahir dari putra Indonesia yang bernama Ahmad Derajat yang didaftarkan pada KONI di tahun 19.
Pada PON kali ini, tarung derajat memperebutkan 17 medali, masing-masing untuk kategori 10 putra, 5 putri, dan 2 seni gerak.